Kemiskinan menjadi salah satu pekerjaan rumah di Jawa Timur yang membutuhkan solusi untuk segera diatasi.
Dan calon gubernur Jawa Timur, Khofifah Indar Parawansa, memberikan sejumlah terobosan untuk mengentaskan kemiskinan di Jawa Timur.
Jika ia nantinya terpilih menjadi gubernur di provinsi kelahirannya tersebut.
Salah satunya dengan mengembangkan sektor pertanian di pedesaan dengan memberikan akses pupuk.
Ketersediaan bibit dan irigasi untuk memicu produktivitas pertanian.
Selain itu, mantan Menteri Sosial ini juga telah menjalin komunikasi dengan kalangan pengusaha di Jatim.
Untuk menyiapkan tempat magang bagi siswa SMK.
Dan yang terakhir, Khofifah akan mengakomodir produksi bagi pelaku usaha mikro kecil dan menengah atau UMKM.
Dengan menciptakan communal branding.
Hal ini dikatakan Khofifah ketika mengunjungi kantor detik.com di Jalan Kapten Tendean, Jakarta Selatan pada Jumat malam.
Kita melihat ada ketimpangan kemiskinan.
Di kota itu jauh di bawah rata-rata nasional.
Sebaliknya di desa itu jauh di atas rata-rata nasional.
Kan kemiskinan nasional kita sekarang 10,12%.
Kemiskinan pedesaan di Jawa Timur itu 15,58%.